Dan kita ke informasi selanjutnya, di mana Panti Tunas Bangsa milik Lili Nur Hayati menyimpan banyak kisah memilukan.
Tidak hanya kekerasan fisik yang sering dirasakan para penghuninya, Lili juga kerap mengancam dan memaksa para penghuni panti untuk mengemis di jalanan.
Berikut kesaksian dua mantan penghuni Panti Tunas Bangsa yang kini telah diamankan Dinas Sosial Provinsi Riau kepada koresponden CNN Indonesia, Miladia Rahma.
Itu setiap hari. Iya.
Bakul uang sedekah infak iya.
Bakul sedekah infak iya.
Di arah jalan raya.
Siapa yang antar Kakak ke jalan itu?
Pengurus itulah.
Terus nyarinya dari jam berapa?
Pagi sampai sore.
Pagi sampai menjelang maghrib.
Bisa dapat uang berapa, Kak?
Oh, lumayan ya.
Terus uangnya diambil sendiri, simpen Kakak sendiri atau dikasih ke Bli?
Kita setorkan sama pengurusnya.
Kakak dikasih lagi uang nggak?
Terus, nah, Ibu Lili suka marah-marah kan?
Kalau marah gitu ngomong apa ke kakak?
Sambil teriak-teriak gitu.
Ke kakak aja atau yang lain juga iya?
Saya ke orang lain yang lain penilaiannya sama juga.
Terus suka misalnya ancam-ancam, misalnya suka ngancam juga?
Dia tuh.
Ibu Lili ngancam karena apa? Kenapa Ibu ngancam?
Karena ya.
Kalau

ini asal aja
iya terus kenapa marah
nggak tahu ya
Tahu cara kerja masak sudah, bakulan sudah, Nyuci sudah, mandikan orang gila sudah, jadi apa lagi ya? Bakulan sudah. Iya, terus kenapa marah? Nggak tahu ya. Nggak tahu.
Tiba-tiba aja marah. Tiba-tiba aja dia marah, langsung dia ingin membunuh gitu.
Rasa menganiaya.
Ya, langsung saja kita ke Pekanbaru.
Sudah ada Miladia Rahma di sana.
Ya Mila, bagaimana perkembangan dari kasus ini sendiri?
Apakah sudah terungkap kasus baru?
Ataupun memang ada juga calon-calon tersangka baru?
Ya, selamat pagi teman-teman.
Betul, hingga saat ini perkembangan sampai dengan hari Kamis jumlah tersangka masih satu orang.
Atas nama Lili Nurhayati yang juga merupakan pendiri dari Yayasan Tunas Bangsa.
Seperti Anda tadi sampaikan dan juga tanyakan, apakah ada kemungkinan terbukanya kasus baru atau mungkin tersangka baru?
Ini jelas ada begitu ya, kemungkinan besar pasti ada.
Namun kita masih menunggu penyelidikan dari Polres Pekanbaru untuk melihat.
Dan juga mengumpulkan potongan-potongan informasi baik dari Lili, kesaksian saksi.
Atau bahkan mungkin dari suami Lili, yakni Agus Hendra dan juga anaknya yang juga sudah diperiksa oleh pihak kepolisian dengan status masih saksi begitu.
Tapi kalau kita menurut ke belakang, teman-teman, bahwa Yayasan Tunas Bangsa milik Lili Nurhayati ini memiliki banyak panti.
Kalau penelusuran kami di lapangan ada sekitar 5 panti begitu, baik panti anak, kemudian panti jompo, panti duafa, dan juga
Panti yang menampung orang-orang dengan gangguan kejiwaan.
Jadi rasa-rasanya tidak mungkin jika Lili Nurhayati hanya bekerja seorang diri untuk mengurus kelima panti miliknya ini.
Pasti ada bantuan dari pihak lain maupun keluarga yang juga turut mengurus para penghuni panti.
Nah, ini yang masih diselidiki oleh pihak kepolisian.
Satu lagi yang penting untuk diketahui teman-teman, bahwa menurut perkembangan semalam dari pihak Polres Pekanbaru menyampaikan bahwa dari hasil interogasi Lili.
lili menyampaikan bahwa selama ini lili nurhayati sudah berusaha untuk mengurus kelima panti miliknya
Atau selama kemudian panti asuhan ini berdiri sejak 18 tahun yang lalu.
Sudah ada 7 bayi maupun balita yang meninggal dunia termasuk M. Zikri.
Ini menarik dan ini terus digali oleh pihak kepolisian.
Menurut Lili, range usia bayi-bayi ataupun balita yang juga meninggal yang berada di panti asuhan ini antara 5 sampai 6 bulan.
Bahkan sebelum Zikli pun ada satu bayi berusia 11 bulan yang meninggal dunia akibat gangguan pernafasan dan sempat dirawat di salah satu rumah sakit di kawasan Pekanbaru.
Nah, tentu saja ini pihak kepolisian masih terus menelusuri juga dan mungkin mengumpulkan bukti-bukti juga terkait rekam medis.
Dari para bayi atau balita yang pernah dirawat di rumah sakit di beberapa lokasi di Pekanbaru ini.
Apakah nanti ada temuan baru kalau kemudian dari hasil rekam medis ini terbukti bahwa ada indikasi kekerasan?
Maka bisa saja ini kemudian memberatkan Lili.
Tapi kalau kemudian tidak ada kasus atau tidak ada indikasi kekerasan dan hanya meninggal dunia karena sakit, mungkin tidak ada korelasi.

tapi ini juga menarik bahwa banyak kemudian

Kabar yang santer beredar di masyarakat, apakah kemudian ada dugaan kasus trafficking?
Ini sangat mungkin terjadi, teman-teman.
Mengingat kalau kami kemudian mengumpulkan statement dan juga kesaksian dari warga yang tinggal di sekitar panti asuhan milik Lili Nurhayati ini.
Mereka mengungkapkan bahwa mereka sering kali kemudian melihat siapa yang tinggal di dalam panti ini anak-anak saja.
Artinya usia di bawah 5 tahun, tidak ada anak remaja begitu ataupun dewasa yang tinggal di situ.
Jadi selama ini kemudian yang sudah dirawat.
Ini keberadaannya lantas ke mana?
Ini yang masih menjadi tanda tanya besar.
Jadi kemungkinan bahwa kasus dari panti asuhan di Yayasan Tunas Bangsa milik Lili Nurhayati ini bisa sangat melebar.
Tidak hanya indikasi kekerasan.
Tapi juga tadi sudah pada saat kami juga mewawancarai dua mantan penghuni panti fakir miskin milik Lili.
Ada kasus pemaksaan untuk melakukan apa ya, bisa dikatakan mengemis atau meminta atau dalam bahasa setempat disebut bakul begitu.
Terus ada juga ancaman kekerasan.
Bahkan pemukulan juga sempat dilakukan.
Ini yang juga masih terus ditelusuri.
Jadi perkembangan kasus ini tampaknya masih akan cukup panjang.
Kita masih akan terus menunggu kira-kira apakah mungkin Lili dan juga mungkin beberapa tersangka lain juga masih akan terkuak.
Dan apakah ini juga akan menyangkut ke kasus-kasus lain?
Dan bahkan mungkin bisa saja Lili juga akan disangkakan dengan pasal berlapis begitu.
Untuk perkembangan terkini terkait jumlah mereka yang kemudian sudah dirawat atau diamankan Dinsos Pemprov Riau ini juga saya perlu sampaikan teman-teman.
Bahwa saat ini ada sekitar 29 orang yang dirawat di Rumah Sakit Jiwa Tampan Pekanbaru.
Di antaranya adalah laki-laki.
Kemudian 10 di antaranya adalah perempuan.
Saat ini kondisinya masih terus diobservasi selama 21 hari ke depan.
Mudah-mudahan mereka bisa dalam kondisi baik.
Progres kesehatannya juga baik fisik maupun psikis mereka akan baik.
Dan mereka ini yang kemudian sudah dinyatakan sehat juga akan segera dipindahkan ke Panti Sosial Binalaras milik Pemprov Riau begitu.
Orang, di antaranya ada 17 bayi dan anak yang saat ini juga dirawat di rumah aman milik Dinsos Pemprov Riau.
Kemudian 3 orang dewasa juga yang dirawat di rumah aman.
Kemudian ada 3 orang yang dirawat di Panti Laras yang juga di bawah naungan Pemprov Riau.
Kemudian di Panti Jompo ada 3 orang.
Jadi memang cukup banyak kemudian yang akhirnya bisa dievakuasi dan juga diselamatkan oleh pemerintah setempat.
Nah, ini yang juga menurut saya.
Saya bisa ceritakan pengalaman saya kemarin saat bertemu dengan dua orang yang pernah menghuni panti tempat Lili.
Kemudian mereka menyampaikan saat saya bertemu, bertatap muka, saya bisa melihat tampaknya mereka tertekan begitu.
Rasa-rasanya emang ini menjadi sebuah hal yang lazim.
Saya bisa bayangkan mereka sudah tinggal di sana bertahun-tahun dalam kondisi yang tertekan, dalam kondisi yang tidak layak.
Dan mereka bahkan dipaksa untuk bekerja atau bahkan mengemis.
Dalam sehari, teman-teman, mereka biasa.
Harus mengemis atau dalam bahasa lokal disebut bakul begitu.
Dari pagi sampai dengan menjelang maghrib, mereka kemudian diantar di ruas-ruas jalan di Pekanbaru untuk kemudian meminta-minta.
Hasil yang kemudian mereka dapatkan, ratusan ribu pastinya, itu harus diserahkan kepada Lili.
Dan mereka hanya mendapatkan hanya sekitar sedikit saja hanya untuk sebagai uang saku begitu.
Nah, ini yang kemudian seolah-olah menguatkan tampaknya bagaimana operasional dari panti milik Lili ini didapat juga dari hasil meminta-minta.
Kemudian dari hasil sumbangan.
Ini yang tentu saja ini masih akan terus ditelusuri oleh pihak kepolisian.
Selain itu ada juga ancaman kekerasan, pemukulan, penyiraman air panas, atau bahkan bisa dikatakan tekanan atau bullying secara verbal.
Ini juga selalu dilakukan Lili kepada mereka yang menghuni panti jika para penghuni panti ini dirasa tidak bisa diatur begitu.
Satu hal juga yang menarik bahwa hari ini tim dari Kemensos juga sudah datang di Pekanbaru.
Untuk kemudian mengevaluasi kinerja dari dinas sosial baik kota maupun provinsi untuk kemudian mencari solusi bersama.
Apa langkah-langkah yang akan dilakukan untuk menyelesaikan kasus ini.
Kita tahu bersama teman-teman bahwa sebenarnya kalau kita runut ke belakang, izin dari panti yayasan milik Lili.
Yakni Tunas Bangsa ini izinnya dikeluarkan oleh Dinas Sosial Pemerintah Kota Pekanbaru.
Artinya ini di luar kewenangan dari Dinas Sosial Pemprov.
Jadi ada gap di sini, ada gap kebijakan.
yang kemudian dikeluarkan oleh pemerintah
Ini yang kemudian masih akan terus ditelusuri.
Dan Kemensos juga mendesak bagi setiap dinas sosial dan juga dinas sosial baik di tingkat 1 maupun di tingkat 2.
Untuk melakukan monitoring, evaluasi, atau bahkan akreditasi bagi setiap panti yang ada di Pekanbaru.
Ataupun yang ada di Riau untuk kemudian melakukan sertifikasi juga agar tidak terjadi lagi kasus serupa.
Artinya mereka panti ini menjadi tempat yang aman dan juga nyaman bagi para penghuninya.
Kembali ke Anda, teman-teman di studio.
Baik, terima kasih Miladia Rahma atas laporan Anda langsung dari Pekanbaru.
Dan kita akan terus selalu menunggu perkembangan dari kasus ini.